Pemerintah mengakui adanya kenaikan harga beras yang terjadi dalam 3 minggu terakhir.
Kenaikan harga beras dinilai tidak terlalu tinggi.
Dikutip dari Detik Finance, Menteri Koordinator Perekonomian Darmin Nasution mengakui.
Kenaikan harga beras dinilai tidak terlalu memberatkan bagi masyarakat.
Kenaikan harga beras juga diakui oleh Badan Urusan Logistik atau Bulog.
Meski mengalami kenaikan harga, stok beras saat ini masih dalam posisi aman.
Darmin berharap stok beras masih cukup hingga Maret 2020. Sementara itu, Direktur Utama Badan Urusan Logistik Budi Waseso mengatakan kepada Detik Finance, stok beras saat ini berada di 2,3 juta ton atau posisinya masih aman. Bulog melakukan penyerapan beras sebanyak 1,1 juta.